Beroperasi Juni 2018 lalu, kereta api luxury sleeper tak pernah sepi peminat.
Para penumpang juga merasa puas dengan fasilitas mewah dan nyaman dalam kereta api sleeper ini.
Selama beroperasi sejak 2018 lalu, permintaan tempat duduk untuk kereta api sleeper terus meningkat.
Tambahan pelayanan dan fasilitas yang lebih diberikan untuk kereta mewah sleeper ini.
Dalam setiap kursi personal disematkan fasilitas mewah lainnya.
Seperti televisi 12 inch, kursi yang bisa direbahkan hingga 170 derajat secara elektrik.
Sandaran kaki dan punggung yang elektrik dengan tambahan fasilitas USB charging power, bantal, dan selimut.
Penumpang juga akan mendapatkan satu kali makan dan minum gratis.
Kereta api sleeper berada dalam rangkaian kereta api Argo Bromo Anggrek.
Tujuan Surabaya Jakarta.
Satu gerbong kereta sleeper terdiri dari 18 kursi dan setiap akhir pekan jumlah kursi selalu terjual habis.
Untuk antusias dan animo masyarakat, alhamdulillah kereta sleeper ini diterima dengan sangat baik.
Respon pengguna jasa pun luar biasa.
Untuk penjualan weekend pasti selalu habis.
Kereta api sleeper ini dibanderol dengan tarif 1,4 juta rupiah.
Meski demikian, masyarakat tetap ingin menikmati pengalaman perjalanan dengan kereta api mewah ini.
Seperti Reza, salah satu penumpang tujuan Jakarta ini yang baru pertama kali menggunakan kereta api sleeper.
Dirinya terkesan dengan interior dan kebersihan kereta.
Ya, untuk tarifnya kalau dari sisi konsumen sih pengen semurah mungkin sebetulnya.
Tapi dengan tarif 1,4 ya sekarang ininya, itu kan hampir sama dengan tiket pesawat.
Tapi kita dapat kemewahan selama perjalanan.
Saya rasa sih masih cukup fair juga ya untuk PT KAI dan untuk konsumen.
Dalam sehari ada dua jadwal keberangkatan dari Stasiun Pasar Turi Surabaya ke Stasiun Gambir, Jakarta.
Dan dari Stasiun Gambir Jakarta ke Stasiun Pasar Turi Surabaya dengan waktu tempuh sekitar 8 hingga 9 jam perjalanan.